2 hari pasca kebakaran Blok 1 dan 2 Pasar Senen Jakarta Pusat,
Regu pemadam kebakaran masih terus bekerja.
Dan hingga Sabtu pagi masih ada sisa bara api.
Yang menyala di sejumlah lokasi di Blok 1 dan juga Blok 2.
Petugas pemadam kebakaran masih terus menyisir titik api.
Dari satu kios ke kios lainnya.
Di lantai 2 dan 3 Blok 2 Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Petugas langsung melakukan pendinginan.
Ketika menemukan bara api yang masih menyala.
Mobil pemadam kebakaran masih bersiaga di Pasar Senen.
Jumlah ini mulai berkurang jika dibandingkan armada.
Yang diturunkan dalam upaya pemadaman Kamis dan juga Jumat kemarin.
Proses pemadaman ditargetkan selesai hari Sabtu ini.
Meski kondisi berangsur aman,
Petugas ataupun pedagang belum diizinkan masuk ke area gedung yang terbakar.
Saya di lantai 2, lantai 3 itu masih ada titik-titik pencahayaan tapi kecil.
Kecil. Intinya apinya sangat.
Sangat sudah tidak sangat tidak membahayakan.
Nah, hari ini insya Allah pemadaman akan segera berakhir.
Karena tadi di lantai 2 itu hanya dua titik api tapi kecil-kecil saja.